Presiden Joko Widodo menerima kunjungan kehormatan Duta Besar Korea Selatan Kim Chang Bum.
Dan Duta Besar Korea Utara Ang Kwang Il di Istana Merdeka, Senin siang.
Dalam pertemuan ini mewakili pemerintah Indonesia, Joko Widodo mengaku mendukung rencana perdamaian Korea Selatan dan Korea Utara.
Presiden Jokowi mengaku yakin kesepakatan perdamaian antara dua negara di Semenanjung Korea.
Tak hanya membawa dampak positif bagi kedua belah pihak, namun juga di kawasan Asia dan dunia.
Selain membahas mengenai rencana perdamaian Korea Selatan dan Korea Utara,
Presiden Jokowi juga menyampaikan tawaran ke pemerintah Korea Utara mengenai kesiapan Indonesia menjadi tuan rumah.
Jika Presiden Amerika Serikat Donald Trump dan pemimpin Korea Utara Kim Jong-un bersedia melakukan pembicaraan bilateral.
Selain itu, Presiden Jokowi juga menawarkan Indonesia sebagai juru damai antara Korea Selatan dan Korea Utara.
Termasuk jika Korea Selatan dan Korea Utara membutuhkan tempat netral untuk tindak lanjut pembahasan kesepakatan perdamaian.
Kami menawarkan apabila ada yang rencana pertemuan antara Presiden Kim Jong Un dan Presiden Donald Trump untuk.
Bisa dilakukan di Indonesia, kami juga tawarkan.
Tapi ini kan kami sampaikan Indonesia siap untuk menjadi tuan rumah bagi pertemuan-pertemuan itu.
Sementara itu, pemerintah Korea Selatan mengapresiasi dukungan pemerintah Indonesia bagi Korea.
Dan Korea Utara dalam mewujudkan perdamaian di Semenanjung Korea.
Hal ini disampaikan Kim Chang Bum, Duta Besar Korea Selatan untuk Indonesia.
Usai bertemu dengan Presiden Jokowi di Istana Merdeka pada Senin siang.
Kim menyebut Indonesia merupakan negara sahabat yang terus mendukung terciptanya perdamaian di Semenanjung Korea yang bebas nuklir.
Seperti diketahui, setelah puluhan tahun terlibat perang dingin,
Korea Utara dan Korea Selatan mengumumkan untuk membuka jalan damai sejak Jumat pekan lalu.
Kedua kepala negara, Presiden Korea Selatan.
Moon Jae-in dan juga pemimpin Korea Utara Kim Jong-un.
Akhirnya menyatakan tidak akan ada lagi perang di Semenanjung Korea sebagai bentuk perjanjian perdamaian.
We are very thankful for strong support and warm gesture from President Jokowi.
And also all the Indonesian people toward the peace and prosperity.
Parity on the Korean Peninsula. The historic summit.
Friday was another milestone in kicking.
Up a new era of peace on the Korean.
Peninsula and beyond.
Us to be moving ahead with.
Commitment.
Nuclear-free Korean Peninsula.
Also peaceful structure on the Korean Peninsula.